Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan mengklaim hingga saat ini operasi Tinombala di Poso, Sulawesi Tengah berjalan sangat baik.
Hal ini dibuktikan dengan adanya dua anggota kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Pimpinan Santoso yang menyerahkan diri kepada anggota Satgas Operasi Tinombala 2016 pada Jumat 22 April kemarin.
Ya, dan bagaimana kondisi terakhir di Poso, Sulawesi Tengah? Kita telah terhubung dengan jurnalis Transmedia Jafar Gebua.
Selamat pagi Jafar, setelah melakukan operasi Tinombala selama beberapa bulan,
Bagaimana perkembangan terakhir terkait operasi ini di sana?
pada jumat kemarin sebenarnya ada dua orang namun satu orang sampai saat ini tidak disampaikan identitas jelasnya
Namun rata-rata alasan mereka adalah karena kehabisan logistik dan tidak ada lagi.
sementara yang lainnya adalah maulana yang mengaku sudah dua tahun bergabung dengan kelompok santoso dan terlibat sejumlah aksi kekerasan
Namun disampaikan inisialnya saja adalah DG, sementara yang lainnya adalah Maulana, remaja yang mengaku sudah 2 tahun bergabung dengan kelompok Santoso dan terlibat sejumlah aksi kekerasan. Maulana sendiri selama ini menjadi kurir logistik dan juga aktif dalam mengikuti tadrib latihan militer, latihan askari yang dilakukan oleh kelompok Santoso.
Jafar, di mana saja sekarang pusat operasi Tinombala dilakukan?
Terakhir kita tahu pengetatan area perbatasan di sekitar Poso Pesisir Selatan dilakukan dengan maksimal.
Tapi apakah hanya di lokasi ini saja atau kemungkinan ada lokasi lain?
Masih tetap dilakukan di wilayah Sampolore di Lembah Napu, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah, dan kemudian diperlebar lagi ke
Poso Pesisir, Poso Pesisir Utara dan Poso Pesisir Selatan.
Karena dari laporan-laporan pemunculan kelompok Santoso.
Beberapa 3 minggu lalu mereka muncul di sekitar wilayah Watu Tahu.
Wilayah di Kecamatan Lore Utara.
Kemudian beberapa minggu kemudian mereka muncul di Sangginora.
Di wilayah Poso Pesisir Selatan.
Kemudian muncul kembali di beberapa wilayah Poso pesisir utara.
Ini seperti

kemudian muncul di wilayah watu tau
ini seperti yang disampaikan oleh kapol dan soleh setengah
brigadir general doljurudi sufaryadi
Bahwa kelompok ini terpecah.
Namun dia tidak menjelaskan apakah terpecah menjadi beberapa kelompok.
Namun dia mengakui bahwa itu terpecah.
Namun kita bisa memastikan sejak semula.
Kelompok ini sudah lolos.
Karena sekitar 2 bulan lalu.
Mereka dipastikan sudah terkepung di wilayah Torine.
Kecamatan Loras Tengah.
Namun kemudian.

Laporan pemunculan-pemunculan di wilayah yang luar, di luar perimeter yang sudah ditetapkan oleh Satgas Operasi Tinombala.
Baik, Jafar, polisi terus mengepung posisi dari kelompok Santoso.
Tapi sebenarnya dari operasi Tinombala ini.
Sudahkah diketahui di mana sebenarnya posisi pasti dari Santoso sendiri?
Polisi masih memastikan bahwa Santoso masih berada di wilayah.
Ampo Lore, Lembah Napu, khusus utamanya di daerah Lore.

Ada kelompok utama yang menurut rumor sampai saat ini.
Sudah mulai menyeberang ke daerah perbatasan Parigi Moutong dan Kabupaten Poso.
Yaitu di wilayah Poso Pesisir Selatan dan Utara.
Namun rumor ini dibantah oleh beberapa pejabat, oleh pejabat utama Polda.
Mereka memastikan bahwa masih ada kelompok yang.
Kampung inti yang berada di wilayah Tampolore.
Baik, terima kasih Jafar Gebuah informasi Anda pagi ini untuk CNN Indonesia Today.